Jadi mereka punya lahan di daerah situ.
Kalau kita masuk, siapkan dulu selain uang elektronik tentunya adalah kartu vaksin COVID-19.
Cuman kan maksudnya itu kayak ya udah kita.
Karena apa itu fasilitasnya kan nggak banyak gitu.
Dilansir dari cnbcindonesia.com, Timnas Indonesia sudah bertemu Irak sebanyak 12 kali dari berbagai kompetisi.
Musim pertama yang lalu kita menggunakan Porsche 911 GT3 Cup.
Pasti akan kami di garda depan gitu loh.
Tepian yang dulunya rumput dia ganti total dengan pasir pantai.
Tiga ini pun PHK akan banyak.
Empat makam mungil ini menjadi bukti bahwa kasus kekerasan dalam rumah tangga yang berakibat fatal.
Tujuannya untuk membersihkan getah yang menempel pada daging buah karika.
Nah, itu karena kita di dunia ini sudah hampir mencapai 8 miliar orang gitu.
Negarawan, mantan-mantan presiden ini.
Belum ngumumin cawapres sampai sekarang gitu.
The toll taken by the native police in Queensland.
Selain peninggalan berupa bangunan masjid dan asrama santri.
Tepatnya sejak Wulansari, putri kecilnya yang kini berusia 10 tahun, didiagnosa mengalami leukemia atau kanker sel darah putih.
Nah, tujuannya biar setengah mateng.
Gue sama Fandi Andika Ramadhani.
Tuh lihat sampai penuh tempat masaknya.
Karena kan lihat ke depannya, kalau semua pemain senior nih.
Pada weekend atau akhir pekan meningkat jumlahnya menjadi sekitar 1.000 orang.
Untuk dilakukan penindakan secara masif.
Tidak menyenangkan. Orang yang tidak bersalah.